Sementara itu kemeriahan nuansa Natal sudah mulai terasa di kota Manado.
Berbagai kegiatan menarik pun digelar, di antaranya kegiatan Flying Dog.
Yaitu terbang para layang Sinterklas bersama anjing.
Ada sekitar 10 ekor anjing yang ikut dalam kegiatan ini.
Kegiatan jelang Natal di Kota Manado sudah mulai ramai.
Berbagai kegiatan kreatif dan menarik biasanya sudah mulai diadakan.
Satu minggu sebelum hari Natal tiba.
Salah satunya adalah kegiatan 10 ekor anjing yang terbang dengan menggunakan.
Alat lengkap para layang bersama pemilik yang mengenakan kostum Sinterklas.
Di Bukit Tetempangan, Minahasa.
Berbagai macam jenis anjing turut dalam kegiatan ini.
Seperti anjing Samoyed, Peking, Fox Terrier, dan Shih Tzu.
Kegiatan ini bukan hanya meramaikan suasana Natal.
Tetapi juga untuk mengkampanyekan bahwa anjing bukan untuk dikonsumsi.
Mengingat di Manado, konsumsi terhadap daging anjing sangat tinggi.
Apalagi dalam perayaan Natal.
Perkin. Ya, saya akan ikut terbang dengan anjing.
Samoyed.
Yang namanya Kane. Usianya berapa dia, Pak? Usia 3 bulan.
Ini pengalaman dia yang pertama kali ya.
Ini pengalaman pertama kali. Pengalaman pertama kali untuk terbang dengan anjing.
Belum tahu, tapi di Sulawesi Utara baru untuk pertama kali ini.
Jadi kami bersyukur ada 5 sampai 10 anjing.
Akan terbang hari ini.
Kegiatan ini juga menarik perhatian turis asing.
Yang turut serta menjadi pilot tandem paralayang.
Seen people taking dogs, yeah, but I didn't know that.
It's like a tradition for Christmas.
Here. But yeah, I've seen people flying.
Yeah, so your opinion about this?
Kegiatan terbang paralayang bersama anjing ini diharapkan dapat meningkatkan.
Obyek pariwisata di Sulawesi Utara.